Sudah ada koresponden CNN Indonesia Silvano Hajid di Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Vano, situasi berangsur kondusif. Apakah ada pengurangan pengamanan di sana saat ini?
Nabila, justru pengamanan sampai saat ini jumlahnya masih tetap di beberapa titik tentunya.
Bahkan ada rencana untuk menambahkan jumlah personil pengamanan yang ada di Tanjung Balai ini.
Tetapi ini baru rencana sebagai bentuk jaminan keamanan bagi warga di Tanjung Balai.
Sementara jika kita lihat saat ini hari Senin dan semua sudah beraktivitas dengan normal.
Bisa saya katakan begitu karena yang bersekolah tetap bersekolah, yang bekerja tetap datang ke tempat kerja masing-masing.
Dan ada himbauan dari pemerintah kota Tanjung Balai ini untuk tetap membuka toko di pertokoan di jalan-jalan utama ini.
Jika kita lihat Sabtu sore kemarin.
Mereka buka toko setengah hari, tetapi saat ini sudah mulai penuh.
Artinya sejak pagi hingga sore nanti toko akan tetap buka sehingga sendi-sendi perekonomian di Tanjung Balai saat ini juga sudah mulai normal.
Dan butuh waktu setidaknya hanya 2 hari saja bagi Tanjung Balai untuk merecovery atau untuk mengembalikan situasi seperti semula setelah insiden beberapa hari lalu.
Ratu, Nabila. Ya, Vano, sampai kapan peningkatan keamanan ini akan dilakukan di sana?
Sampai situasi benar-benar pulih.
Artinya saat ini selain perbaikan atau pembersihan yang dilakukan oleh pemerintah sebagai inisiator.
Juga merangkul masyarakat untuk sama-sama membersihkan bangunan-bangunan yang rusak akibat insiden beberapa hari lalu.
Tapi juga ada perbaikan moral di sini.
Artinya selain memperbaiki bangunan yang rusak.
Juga memperbaiki apa yang hilang selama ini setelah letupan kecil kemarin terjadi.
Ya, ini sama-sama merangkul pemuka agama untuk bisa berdialog bersama-sama di Tanjung Balai ini.
Dan sementara jaminan keamanan sepenuhnya juga sudah diberikan oleh pemerintah kota.
Dengan ini masyarakat yang ingin beribadah di tempat ibadahnya masing-masing juga sudah dijamin keamanannya.
Dan hingga saat ini tidak ada letupan dan tidak ada isu-isu negatif yang beredar di sekitar Tanjung Balai.
Dan saya bisa katakan Tanjung Balai menuju situasi normal.
Apa saja kemudian upaya untuk merangkul ataupun memediasi hal-hal ini agar tidak terjadi kembali?
Mediasi hingga detik ini terus dilakukan.
Sementara untuk menghindari beberapa isu negatif yang beredar selama ini.
Ada jika kita bisa lihat di sini, tadi saya sempat melihat ini tempat ibadah agama lain.
Tetapi dari warga yang beragama lain, pemeluk agama lain juga datang sama-sama untuk dapat membantu membersihkan puing-puing yang tersisa di sini.
Ini juga sudah dilakukan sejak kemarin, masih ada sekitar 7 bangunan lagi yang perlu dibersihkan selama ini.
Dan ini merupakan salah satu upaya yang dilakukan oleh pemerintah kota untuk dapat merangkul.
Warganya dan untuk dapat bersatu kembali menjadi warga yang utuh sebagai warga Tanjung Balai.
Bukan lagi warga dengan suku atau agama lain atau golongan lain.
Ya, baik, terima kasih Silvano Hajid melaporkan langsung.